Pernahkah Anda memperhatikan sosok berbaju hitam yang ada di sisi kanan bawah televisi Anda yang berkomunikasi dengan tangannya?
Ya, profesi ini disebut juru bahasa isyarat.
Seperti apa para juru bahasa isyarat ini menjalani profesinya di belakang layar?
Di belakang layar. Yuk kita intip. Meski juru bahasa isyarat ini tidak literally berbicara, tapi bisa jadi akan haus saat lagi bertugas. Ini saya akan bawakan minum.
Frans. Mas, saya taruh di sini ya Mas ya, boleh. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oke. Kalau mau minum silakan. Waduh, pas banget nih lagi pas aus. Dua orang yang terpapar varian Memainkan mimik dan gestur tubuh tentu melelahkan. Ada perpaduan antara kecepatan mendengarkan naskah berita dengan upaya menerjemahkan ke bahasa isyarat. Nah, ini programnya udah selesai. Kita coba samperin Mas Frans ya. Halo Mas Frans. Halo. Boleh dipakai maskernya. Siap, siap, siap. Sudah selesai bertugas. Karena biasanya kalau lagi bertugas tuh nggak boleh pakai masker ya Mas ya. Karena memang justru Betul. Tidak terlihat oralnya. Pria 41 tahun ini sudah melanglang buana menjadi juru bahasa isyarat.
Awalnya tak pernah terfikirkan akan serius terjun menjadi profesi.
Ia hanya menjalani untuk pelayanan dan kepedulian para penyandang disabilitas.
Namun ternyata pekerjaan ini telah menghidupinya selama hampir 20 tahun.
Kalau yang lucu biasanya itu harus diekspresiin dengan gerak.
Dengan ekspresi itu kayak gimana?
Ya, seperti lagu, seperti musik itu kan supaya misalkan berita tentang lagu-lagu baru, penyanyi-penyanyi baru.
Kalau lagunya nge-rap ya kita sambil nge-rap nge-rap.
Saya pun mencoba mempelajari beberapa kata.
Bahasa isyarat terus mengalami perkembangan seiring perubahan zaman.
Misalnya bentuk isyarat terkait virus corona.
Corona begini karena dia ada buletan dan ada rambut-rambutnya gitu.
Corona ini berarti baru ada bentukan ini sejak COVID.
Dan itu sudah internasional.
Di balik pekerjaan seorang juru bahasa isyarat, ada peran penasihat isyarat tuli.
Dan saya akan bantu, Pete akan bantu menerjemahkan kata-kata supaya teman-teman tuli bisa lebih paham.
Ya, jadi PIT ini mencoba untuk menselaraskan kata-kata yang dipakai oleh juru bahasa isyarat sesuai dengan budaya tuli.
Untuk menjadi seorang juru bahasa isyarat, ada sejumlah kriteria yang harus dipenuhi.
Yaitu memiliki kemampuan bahasa yang baik serta mengerti budaya tuli untuk mempermudah penyampaian pesan.
Beda, tentu perlu jembatan ya. Dan ini tentu juru bahasa itu peranannya sangat penting.
Ini setelah selesai bertugas berarti tinggal lanjut ke tugas berikutnya berarti.
Masih yang sama.
Kalau gitu saya harus ngucapin hati-hati di jalan.
Hati-hati di jalan.
Oke, terima kasih.